Wabah antraks ini terungkap setelah sebuah rumah sakit di kota Yogyakarta.
Menyatakan ada warga Semanu yang meninggal karena terjangkit antraks pada 4 Juni lalu.
Dinas Kesehatan langsung melakukan investigasi dan mendapati.
Penyakit itu menyebar setelah warga yang meninggal tersebut.
Menyembelih sapi yang mati karena sakit akibat antraks.
Dan membagikan dagingnya kepada warga di sekitarnya.
Akibat peristiwa itu, 85 warga terkonfirmasi positif antraks.
Orang di antaranya mengalami gejala gatal dan bengkak serta ada benjolan di tubuh.
Yang kontak dengan daging itu kami ambil semua sampelnya.
Darahnya itu ada 125 orang yang kita ambil.
Dari 125 orang itu yang positif ada 80.
Tapi yang bergejala itu ada.
Menurut Kepala Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan,
Kabupaten Gunung Kidul Wibawanti Wulandari.
Sejak November 2022 hingga Juni 2022.
Tercatat 5 ekor sapi terkonfirmasi positif antraks di Gunung Kidul.
Pihaknya telah melakukan upaya meminimalkan penyebaran.
Dengan menyuntikkan antibiotik pada ternak dan mengawasi lalu lintas ternak.
Waktu ada kejadian sapi mati mendadak.
Kita sudah anjurkan selalu untuk dikubur saja.
Tapi ternyata kan yang namanya masyarakat.
Sehingga masyarakat itu lupa bahwa mungkin juga.
Karena pertimbangan ekonomi, teori butuh dan sebagainya.
Ya tetap terus dimakan.
Penyakit antraks bersifat zoonosis.
Menular dari hewan ke manusia tetapi tidak menular antar manusia.
Penularan dari hewan pada umumnya terjadi melalui kontak langsung.
Seperti bersentuhan dengan tubuh yang terluka.
Seseorang juga bisa terpapar antraks.
Jika menghirup spora bakteri Bacillus anthracis yang bertebaran di udara.